Pada sidang paripurna hari ini, Pansus Hak Angket DPR terhadap KPK membacakan hasil rekomendasi atas penyelidikan kinerja Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pasca putusan Mahkamah Konstitusi, hasil rekomendasi pansus bersifat mengikat dan wajib dilaksanakan oleh KPK.
Sementara itu KPK menyatakan tidak sepakat dengan hasil temuan dan rekomendasi yang dikeluarkan Pansus Hak Angket DPR.
Hasil rekomendasi Pansus Hak Angket DPR sebanyak 13 halaman terbagi dalam 4 aspek rekomendasi.
Meliputi kelembagaan, kewenangan, anggaran, dan tata kelola sumber daya manusia.
Yang menarik, Pansus tetap memasukkan rekomendasi pembentukan lembaga pengawas eksternal yang beranggotakan unsur internal dan eksternal KPK.
Dari hasil rekomendasi, Pansus berharap KPK melaksanakannya dalam kurun waktu 5 tahun.
Pasalnya, sesuai aturan Undang-Undang MD3,
Hasil rekomendasi pansus angket bersifat.

Saat pembacaan hasil rekomendasi, pimpinan KPK tidak hadir meskipun telah diundang.
Semua lembaga itu sekarang tidak diawasi internal saja.
Tapi di ya, tentu kemudian pertanyaan DPR.
DPR itu kan pengawasan secara umum, tidak sehari-hari.
Yang sehari-hari dan eksternal itu perlu ada, arahnya pun demikian.
Sementara itu KPK menyatakan tidak sepakat dengan hasil temuan dan rekomendasi yang dikeluarkan Pansus Hak Angket DPR.
Meski demikian, KPK tetap menghormati fungsi pengawasan DPR.
Dan juga putusan Mahkamah Konstitusi terkait uji materi Undang-Undang MD.
KPK sejak awal berbeda pendapat terkait dengan pansus angket tersebut.
Dan kami juga setelah membaca lampiran surat yang disampaikan DPR.
Kami pandang beberapa temuan dan rekomendasi.
Tidak tepat, jadi kami katakan bahwa sejumlah temuan dan rekomendasi tersebut tidak disetujui oleh KPK.
Karena ada beberapa data dan fakta yang saya kira perlu diklarifikasi dan dicek lebih lanjut.
KPK juga berharap DPR seharusnya melakukan evaluasi.
Sebab anggota dewan menempati tiga besar jumlah koruptor terbanyak yang ditangani KPK.
Pansus angket KPK sendiri telah mengeluarkan 10 poin rekomendasi.
Meliputi aspek kelembagaan yang meminta KPK menyempurnakan struktur organisasi.
Serta meminta KPK meningkatkan kerjasama dengan lembaga penegak hukum serta lembaga lainnya.
KPK juga diminta semakin transparan dan terukur dalam melakukan proses pengangkatan.
Promosi, mutasi, rotasi, hingga pemberhentian SDM.
KPK.
Wajibkah KPK
saya meminta kepasuhan perpustakaan dan kepasuhan perpustakaan
Yang dikeluarkan oleh Pansus Hak Angket DPR terhadap KPK hari ini.
Untuk membahasnya kami sudah bersama dengan Donald Faris.
Koordinator Divisi Korupsi Hukum Politik dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam, Bang Donald.
Kemudian ada Bayu Dwi Anggono, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Negeri Jember.
Selamat malam, Mas Bayu.
Kami masih menunggu sambungan komunikasi dengan Febri Diansyah.
Yang akan bergabung dari luar studio.
Dan kemudian sambungan telepon dengan Arteria Dahlan.
Yang merupakan anggota Pansus Hak Angket KPK.
Nanti kami akan mencoba menghubungi Pak Febri dan juga Pak Arteria.
Untuk bisa mendapatkan jaringan komunikasi lebih baik.
Baik, saya mulai dari Mas Donald terlebih dahulu untuk melihat secara gamblang begitu.
Dari hasil rekomendasi yang disampaikan.
Kalau beberapa waktu lalu kan sebenarnya kita sudah pernah berdiskusi juga.
Berbincang dengan Arteria Dahlan yang hadir di forum ini.
Mengatakan Anda akan malu kalau melihat rekomendasinya ini begitu bagus sebenarnya buat KPK.
Jangan terlalu mengkritisi pansus.
Waktu itu kurang lebih seperti itu ya.
Tapi setelah hari ini benar benar sah resmi dibacakan, bukan lagi rahasia ya.
Bagaimana Anda menilainya?
Saya semakin yakin dengan diskusi kita jauh sejak awal dulu pansus dibentuk.
Ini tidak ada fungsinya dan tidak ada gunanya.
Apa apa yang kemudian dicantumkan dalam temuan maupun rekomendasi.
Justru hal-hal yang sudah jauh hari dibahas.
Melalui rapat dengar pendapat, melalui studi studi yang dilakukan oleh masyarakat.
Ataupun studi studi kepada kelompok akademisi terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saya mau membagi dua hal, Mas Indra.
Jadi ada empat kelompok besar aspek yang ditemukan oleh mereka.
Saya mau membagi dua sisi temuan temuan itu.
Sisi yang pertama saya nilai normatif.
Ada beberapa kalimat yang mendorong supaya KPK memperkuat fungsi pencegahan.
Supaya KPK memperkuat fungsi trigger mechanism.
mereka memerkuat mekanisme begitu mas bayu
Itu kan message yang setiap hari tidak hanya Komisi 3, tidak hanya pansus yang merekomendasikan.
Tetapi seluruh pihak juga sudah mendorong itu berkali kali.
Tulisan-tulisan dan berbagai macam penelitian sudah jauh-jauh hari mendorong itu.
Kalaupun dari sisi pengawasan cukup RDP begitu ya?
RDP sudah jauh cukup.
komisi tiga dengan kpk
Sudah cukup dengan Komisi 3.
Sama juga kita pas membahas 11 temuan awal pansus dulu.
Itu kan temuan yang kemudian menurut kita temuan pansus.
Jadi untuk apa uang 3 miliar dipergunakan untuk rekomendasi-rekomendasi yang
Ini biaya pansus.
Apa kemudian untuk ada honor yang lain yang dikejar, kita nggak tahu sebenarnya.
Yang kemudian yang kedua, saya mengkategorikannya tidak tepat atau bahkan terjadi kontradiksi.
Tidak tepat terjadi pada poin misalkan saja mereka Komisi 3 menilai.
Sorry, pansus menilai progres indeks persepsi korupsi yang stagnan.
Dan kemudian menumpahkan kesalahan tersebut kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini menurut saya salah alamat.
IPK itu dihasilkan oleh kajian TI Berlin di Jerman.
Dia berdasarkan composite index.
Saya menduga jangan-jangan Bang Arteria Dahlan atau beberapa anggota pansus tidak tahu.
Bagaimana cara menghasilkan sebuah studi dari indeks persepsi korupsi itu sendiri.
Dia dihasilkan oleh TI Berlin dan.
Rilis setiap tahunnya. Ini adalah studi yang diambil dari Composite Index.
Berbagai macam studi yang domainnya lebih banyak kepada indeks easy doing business.
Sebentar, sambil kita lihat apa saja isi rekomendasi.
Biar masyarakat juga mengetahui apa yang sedang diulas oleh Bang Donald ini.
Kita lihat bagaimana isi dari rekomendasi-rekomendasi pansus yang dibacakan hari ini.
Baik, soal IPK tadi menurut Anda itu salah.
Kalau itu hanya disalahkan.
salahkan kepada kpk ya
KPK itu tidak mengurus rezim perizinan.
Perizinan itu ada di rezim eksekutif yang kemudian harus mempelancar izin.
Pak Jokowi sudah bagus.
Mengakselerasi berbagai macam proses perizinan.
Menyentil birokrat birokrat dan kemudian proses proses perizinan yang selama ini berbelit.
Pada titik itu menjadi domain presiden.
Yang membatalkan perda, yang kemudian seluruh aturan-aturan itu Mas Bayu nanti bisa jelaskan.
Itu kan domain dari eksekutif.
Dan itu surveyornya atau respondennya adalah para pengusaha-pengusaha.
Jadi itu bukan domain dari KPK untuk mengupgrade sebuah indeks persepsi korupsi.
Karena dia tidak diambil dari berapa banyak kasus korupsi yang ditindak setiap tahunnya.
Dia ditanya misalnya Mas Indra adalah seorang bisnismen.
Kemudian bisnismen di sektor apa?
Properti, perizinan lain ditanya.
Bagaimana selama ini Pemda, apakah perizinan berbelit atau pemerintah berbelit?
Itu yang kemudian menjadi.
itu yang kemudian menjadi konteks
Ada survei PRC, ada survei yang berbasis di Hong Kong dan lain-lain.
Ada 8 lembaga survei yang kemudian menjadi komposit.
Nah, ini kesalahannya salah alamat menurut saya.
Kalau dilihat sebenarnya ketika mempersoalkan IPK banyak kasus korupsi yang diungkap.
Kemudian KPK dinilai belum berhasil di sana, ini menjadi indikasi pencegahan tidak berjalan.
Itu lebih salah kaprah lagi menurut Anda?
Itu salah kaprah.
Apalagi kalau kita bicara tadi ada temuannya juga, Mas Indra.
Bahwa kejadian berulang di
Aspek pencegahan, di bagian ketiga aspek pencegahan saya baca.
Bahwa terjadinya kasus kasus korupsi yang berulang.
Itu membuktikan KPK gagal di dalam pencegahan.
Saya berpikir 134 anggota DPR dan DPRD yang ditangani kasus korupsinya oleh KPK.
Itu bukan bicara soal KPK melakukan pencegahan.
Kita tanya institusi asalnya.
Bagaimana Arteria Dahlan dan kawan-kawan melakukan pencegahan internal di lembaga mereka.
Yang terbaru KPK baru saja menetapkan salah satu politisi Golkar.
Dan KPK baru saja menetapkan dia sebagai tersangka.
Tentu pertanyaan kita adalah bagaimana sistem pencegahan yang dibangun di internal DPR RI.
Bukan kepada KPK karena ada ribuan unit lembaga.
Belum kita bicara satuan-satuan pemerintahan.
lima ratus kabupaten kota tiga puluh empat provinsi masing masing punya level pencegahan masing masing di unit mereka
dan kepada mereka lah kemudian
Pencegahan masing-masing di unit mereka dan kepada mereka lah kemudian.
Sistem pencegahan itu harusnya di.

Tentu KPK sebagai leading sector untuk mendorong itu.
Tapi kalau ditangkap bukan berarti KPK gagal mencegah.
Justru institusi asal mereka yang gagal mencegah kejahatan korupsi itu terjadi berulang.
apalagi kalau kita bicara soal dpr
Tidak salah kemudian KPK juga menjawab bahwa DPR juga harus melakukan evaluasi.
Untuk melihat banyaknya aktor aktor yang terlibat kasus korupsi ini.
Salah satunya adalah dari institusi DPR begitu. Ya, betul.
Betul, ini tepat sekali.
Dan ini yang saya sebut sebagai sebuah temuan yang tidak tepat atau kontradiksi.
Soal IPK tadi, kemudian soal pencegahan kasus kasus korupsi.
Dan kemudian pengawasan eksternal saya catat juga.
Kenapa, Mas Indra?
Kalau kita bicara soal pengawasan eksternal, justru kita bertanya.
Lalu Anda sebagai anggota DPR tidak paham fungsi Anda.
Karena yang mengawasi KPK juga termasuk di dalamnya adalah DPR RI.
Melalui berbagai macam forum.
Tapi kalau misalnya argumen itu saat pansus kita lakukan angket, kenapa tidak hadir KPK?
KPK tidak hadir kan tidak setuju dengan bentuk forumnya.
Bukan tidak setuju dengan mekanisme pengawasannya.
Forumnya yang tidak disepakati oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan pertanyaannya kita juga kalau kita bicara DPR mendesak ada pengawasan eksternal.
Saya termasuk orang yang sangat setuju dengan berbagai macam mekanisme pengawasan yang berlapis.
Tapi kita tanya juga apakah sudah dibangun juga di internal.
Sebagai organisasi yang merekomendasikan ini kepada KPK, sistem pengawasan di internal dan eksternal mereka.
Saya pikir justru tidak terbangun.
Hari ini di DPR hanya ada mekanisme pengawasan internal.
Melalui Majelis Kehormatan Dewan.
Itu pun bermasalah karena berbagai macam persoalan yang terkait dengan polemik lahirnya Undang-Undang MD3.
Dan terakhir, ada juga persoalan di bagian kinerja KPK yang belum maksimal, poin kedua.
keuangan negara yang dikemukakan
Keuangan negara yang dikembalikan belum sebanding dengan uang yang sudah dikeluarkan untuk jalannya organisasi KPK.
Ini menurut saya akan menampar wajah DPR RI.
Kenapa? Kenapa demikian?
DPR itu di 2018 anggarannya 7,2 triliun rupiah.
Kita bertanya apa yang sudah dilakukan oleh DPR selama ini dengan anggaran 6 atau 7 triliun.
Apakah kemudian outcome-nya.
Sekali lagi bukan output.
Outcome-nya sudah sebanding dengan uang yang dikeluarkan kepada negara, kepada anggota DPR.
Jadi memang pengelolaan lembaga negara, khususnya lembaga penegak hukum, tidak bisa seperti mengelola warteg.
Ditarget untuk berapa biaya?
Berapa uang yang dikeluarkan dan berapa uang masuk.
Kalau begitu kepolisian lebih defisit lagi menurut saya.
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ya Mas Bayu juga.
Karena sudah bergabung juga melalui sambungan telepon Arteria Dahlan.
Yang merupakan anggota Pansus Hak Angket DPR terhadap KPK.
Kami segera kembali.
Baik, saya langsung minta tanggapan dari anggota Pansus Hak Angket DPR terhadap KPK, Arteria Dahlan, melalui sambungan telepon.
Bang Arteria, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Baik, Bang Arteria tahan dulu sebentar. Saya ingin menyapa Bang Febri Diansyah yang bergabung dari luar studio. Selamat malam.
Selamat malam Mas Indra, Mas Donald, dan Pak Arteria.
Baik, ada Mas Bayu Dwi Anggono juga ya di studio, Mas Febri.
Tapi saya ingin minta tanggapan terlebih dahulu kepada Bang Arteria Dahlan.
Bagaimana Bang Arteria mendengar tadi kritik yang disampaikan terkait dengan rekomendasi?
Isi rekomendasi yang kemudian disampaikan oleh, dikritik juga oleh Bang Donald Faris tadi.
Ya, pertama saya prihatin, ya sedih.
Donald itu kan anak muda, ya, yang saya pikir pikirannya hebat.
Ya, tapi saya lihat Donald ini kurang disiplin dalam berbuat.
Berpikir, bertindak, bertutur kata.
Anak muda, saya ingin sampaikan, baik buruknya DPR, baik buruknya KPK, baik buruknya lembaga negara.
Itu adalah tugas kita semua.
Tugas DPR, tugas Donald di situ.
DPR selalu terbuka.
Dalam rapat paripurna menutup masa sidang ini tadi dikatakan kalimat pembukanya kita.

Ya, dan kita juga mohon ya untuk dikritik.

untuk dikritisi selalu
Kami membuka diri, membuka ruang untuk itu.
Nggak usah diceramahin, kita sudah begitu. Ya.
Saya pikir Donald nggak boleh begitu.
Beri juga ruang bagi DPR ya untuk melaksanakan fungsi-fungsi pengawasan.
Ini buat KPK-nya hebat.
KPK-nya kuat, KPK-nya kita koreksi, kita perbaiki.
Yang untung bukan DPR.
Ya, iya. Dan DPR sudah mewakafkan diri.
Silahkan kalau ada di antara kami yang melakukan perbuatan melawan hukum.
Tindak pidana korupsi sekalipun.
Kita lakukan penegakan hukum.
Ini sudah terbukti selama ini.
Jadi jangan bicara yang seperti itu. Boleh kita bedah pasal.
Boleh kita bedah per rekomendasi yang tadi dikritisi.
Sebentar, ya dari tadi kan Donald kan ngomongnya ke mana-kemana gitu ya.
Biar publik juga tahu.
Kita bukan di depan itu yang ngomong bukan malaikat.
Punya kepentingan juga itu.
Kemudian kita ingin sampaikan juga.
Tadi dikatakan sama Donald.
Ini yang saya katakan kok.
Seolah olah mengerti hukum.
Tapi pembicaranya melenceng dari hukum.
KPK tidak hadir karena tidak setuju bentuk forum.
Ingat, KPK itu lembaga negara.
Lembaga negara yang berada di ranah eksekutif.
Sumpah jabatan terakhir dikuatkan oleh putusan MK.
Kalian masih melawan juga ya.
Luar biasa ini.
Mau ada negara di atas negara.
Tolong ini juga disampaikan.
Kita ini juga sangat santun dan beradab.
Kalau tadi Donald katakan kan rekomendasinya.
Begini, begini, begini, cukup dengan yang mana.
Kalau mau kita buka-bukaan, selesai semua.
Tapi DPR punya adab.
dpr punya adab
Punya kesantunan dan kesopanan.
Punya etika dan moral.
Walaupun ada kekurangan.
Kita tidak mau menelanjangi KPK di depan publik.
Kita masih memberikan ruang bagi publik.
Untuk selalu percaya kepada KPK.
Kalau KPK-nya jelek, yang rugi
Bukannya hanya rakyat.
DPR pun akan rugi.
Penegakan hukumnya tidak begitu efektif.
Ini yang nggak ada kepikiran sama Donald.
DPR kalian hancurkan citranya.
Yang rugi bukan.
DPR. Rakyat.
rakyat yang rugi
Teman-teman ICW bisa apa mengawasi?
Baik. Nah, ini saya ingin sampaikan juga.
Anak tadi ngomongnya panjang lebar.
Bang Arteria, bukan saya mau memotong.
Bukan saya memotong.
Tolong kalau mau komentar, anak muda. Bang Arteria.
Baca itu isinya.
Jangan dikatakan kita menyatakan begini-begini.
Kamu baca itu.
4 isinya apa?
Itu adalah temuan-temuan pansus.
Terkait dengan penyimpangan-penyimpangan.
Yang dilakukan oleh KPK.
Jangan kamu baca yang bab 5, bab 6.
Bab 5, bab 6 itu adalah.
Mudah-mudahan akan ditiru oleh semua.
Institusi penegak hukum.
Semua lembaga negara untuk saling menghormati.
Kita mencari kesalahan.
Kita memberikan solusi.
Tapi tatkala kita main di ruang publik,
Kita jaga kehormatan lembaga-lembaga itu.
Kalau mau kita buka-bukaan, baca itu.
Bab 3, bab 4, apa penyimpangan yang dilakukan.
Oleh KPK.
Oke, Bang Arteria.
Agar bisa panjang lebar yang disampaikan Bang Arteria.
Yaitu masyarakat yang di luar.
Yang tidak mengetahui jelas isi rekomendasi.
Mungkin bisa dibantah satu persatu.
Bang Arteria argumennya.
Kalau indeks persepsi korupsi.
Bantah satu-satu tapi jangan dibatasi.
Gini, tadi dikatakan.
Kalau temuan atau rekomnya seperti itu cukup dengan ETP.
Donald itu suruh hadir ke RDP.
Ingat itu selama KPK 15 tahun.
Coba dipantau, apa betul itu fungsi pengawasan?
Apa DPR tidak bekerja?
DPR sudah menggali semuanya.
Tapi KPK tidak kooperatif.
Makanya ditinggikan serikat ke tingkat pansus.
Donald sebelum ngomong suruh baca dulu itu.
Kemudian yang kedua mengenai biaya tinggi pansus.
Apa yang dia katakan?
Kalian kata nggak ada gunanya.
Sekarang coba dengan adanya pansus.
Semuanya lebih beradab.
Bayangkan begitu mau masuk resepsionis
Sekarang udah mulai pakai senyum.
Bayangkan begitu masalah.
Sekarang ditahan pun juga ada tanggung jawabnya.
Nggak ada tuh sampai 3 tahun.
Akhirnya semua ada bentuk pertanggungjawaban.
Mengenai masuk di Dumas.
Pengelolaan barang sitaan, barang rampasan.
Kalau nggak ada kami, nggak ada tuh pengumuman yang begitu ekspos.
Yang bombastis seperti sekarang ini.
Jadi ada pembenahan ya?
Jangan dibilang pansus itu tidak ada gunanya.
Makanya Donald teliti dong.
Cari tahu kalau di antara kita ada yang korup itu.
Ya kalian laporkan aja.
Jangan nih teman-teman Donald juga ya.
Kalian ini ada gajah di depan mata.
Kalian nggak ungkit itu korupsinya?
Tapi yang ada yang.
Semut di ujung lautan kalian ganggu terus.
Maksudnya seperti apa, Bang Arteria?
Saya mau tahu aja.
Bisa lebih ini juga janganlah, kita nggak boleh menyerang.
DPR itu juga akan nyerang. Oke.
Tapi kita minta ya dialektikanya lebih.
Lebih beradab lagi.
Untuk menuju ke sana, Bang Arteria.
DPR yang salah terus, yang benar ICW.
Anda baca dulu 157 halaman itu ya.
Bahkan dikatakan lagi sistem internal DPR.
Apa yang salah di sistem internal kami?
Kami ini yang paling telanjang.
Yang paling terbuka.
Yang paling nggak bisa diajak kompak.
Karena di DPR itu jangan lihat satu DPR.
Satu institusi, ada 10 fraksi.
Yang kepentingan pikiran otaknya berbeda.
beda itu sama kpk
Beda itu sama KPK.
KPK, beda sama lembaga yang lain.
Ya, baik.
semua ketua di dpr
Kembali ke soal rekomendasi, Bang ya.
Bicara jangan serampangan kayak comberan ngomong seperti itu. Oke, baik.
Baik, Bang Arteria, ini kemudian.
Muncul kritik juga soal pengawasan eksternal.
Bang Terry ya. Sebelum saya akan.
Beralih ke narasumber yang lain.
Bagaimana Anda melihat kritik terhadap
Pengawasan eksternal ini?
Nah, jadi saya mohon ya.
Termasuk CNN juga, tolong kita batasi bicara itu.
Dengan cara-cara yang berada.
Jadi saya akan ngomong juga dengan cara-cara yang berada.
Angket ini kita buat.
Ya, karena ada permasalahan dalam pelaksanaan tugas.
Ini kita tenggarai betul ya.
Kembali ke pokok permasalahan.
Kami temukan, kami cermati.
Dan menjadi kesimpulan kita.
Bahwa terdapat permasalahan dalam konteks.
Pengawasan yang ada di institusi KPK.
Pengawasan KPK ada.
Tapi tidak efektif.
Kami juga tidak mengatakan.
Ini nggak salah KPK.
Oh, ini juga ada salah terkait dengan.
Masalah struktur organisasi.
Ini masalah kesetaraan posisi.
Ini masalah saya kasih contoh.
Hanya pada level unit kerja.
Di bawah deputi penindakan.
Monitoring diletakkan di direktorat.
Tugas pencegahan penindakan.
Ada pada deputi khusus.
Pengawasan internal ada di bawah.

Katakan dengan struktur yang
Seperti ini pengawasan pastinya tidak efektif karena posisi pengawas itu subordinat dibandingkan.
Giat dan bidang-bidang yang lain. Makanya kita katakan ini harus ada perbaikan. Ya, ini perbaikan.
Berikut mengenai masalah pengawas eksternal. Eksternal, ya. Pengawas eksternal kita katakan, bukan kita minta.
Makanya Donald ini suruh baca ini pelan-pelan, baca satu-satu. Jelas dikatakan sama ini. Ya. Selain
Pengawasan internal diperlukan adanya lembaga pengawas eksternal. Ya, bukan DPR ngotot. Kami
Berpendapat itu perlu. Nah, pengawasan eksternalnya seperti apa? Kami serahkan ya bagaimana baiknya.
Menurut teman-teman KPK. Yang penting apa? Penyimpangan-penyimpangan ini nggak terjadi.
Lagi. Yang penting apa? Dengan adanya perubahan atau usulan kami ini ya, orang di KPK internal.
Tidak gaduh. Pengawasan lebih.
Efektif lagi. Apakah
Harus ya dengan melakukan undang-undang baru karena ada nomenklatur baru itu kita serahkan.
Itu hal teknis. Mau KPK pakai dengan sistem yang sekarang, dilakukan ekstensifikasi, atau dengan
Membuat lembaga baru eksternal yang ada nomenklatur khusus yang dengan demikian.
Diperlukan lembaga pengawas. DPR nggak mau masuk ke arah sana. Intinya adalah DPR.
Masih merasakan butuh pengawas eksternal yang mampu memastikan dan memadupadankan.
Kerja-kerja pengawas internal yang sudah ada di KPK. Baik, Bang Arteria, kita mintakan tanggapan kepada pihak.
KPK ya, Bang Febri Diansyah yang sudah bersiap juga mendengarkan panjang lebar tadi keterangan dari Bang Arteria.
Bang Febri, bagaimana kemudian Anda KPK melihat rekomendasi yang disampaikan ini? Karena kalau
Kita berkaca pada pasal 74 dalam Undang-Undang MD 3, terutama ayat 2 hingga 5 ya. Ayat 1 juga disebutkan.
Rekomendasi, maka sifatnya adalah wajib dan mengikat. Bagaimana dengan KPK melihat rekomendasi?
Yang sudah dibacakan tadi terkait juga salah satunya adalah pengawas eksternal misalnya.
Jadi saya kira perlu diketahui oleh publik fakta-fakta ini. Pertama, kami menerima surat.
Tertanggal 8 Februari, kami terima tanggal 9 Februari tahun 2018, surat yang ditandatangani.
Oleh Ketua DPR RI dan ada lampiran di sana di surat tersebut laporan hasil pansus angket.
Berapa halaman yang kita terima? Totalnya dengan surat tersebut adalah 15 halaman. Jadi laporan
Yang kita terima hanya 13 halaman. 13 halaman. Itu yang perlu clear terlebih dahulu. Oke. Apa isi
Halaman ya. Apa isi laporan tersebut? Ada beberapa temuan dan rekomendasi. Jadi halaman
Pertamanya cover, halaman terakhirnya itu hanya terisi kurang lebih setengah halaman.
Saja. Nah, kami sudah bicarakan itu di internal dan kemudian kami pandang KPK akan merespon surat.
Tersebut dan sudah kita sampaikan responnya tertanggal 13 Februari kemarin. Poin-poinnya.
Apa saja? Pertama, kami tegaskan.
Bahwa dalam konteks hubungan kelembagaan sebagai institusi negara, DPR dan KPK, kami hormati.
kewenangan konstitusional atau kewenangan pengawasan yang dimiliki oleh DPR. Sebagai lembaga
Negara, kami juga menghormati putusan Mahkamah Konstitusi. Meskipun ada banyak diskusi di sana.
Tentu saja. Namun kami tegaskan juga bahwa KPK berbeda pendapat sejak awal terkait dengan beberapa.
Hal yang disampaikan dalam temuan dan rekomendasi angket tersebut. Karena menurut kami ada beberapa
Data-data yang tidak akurat di sana sehingga kami perlu menjelaskan lebih lanjut. Apa saja? Contoh yang
Paling sederhana ketika KPK dikatakan tidak melakukan fungsi trigger mechanism, itu saya
Kira tidak tepat. Kami jelaskan lebih lanjut bahwa KPK sudah melakukan itu sejak lama. Dan bahkan mulai dari
Pembentukan regulasinya ada keputusan bersama atau peraturan bersama dengan kepolisian dan kejaksaan. Ada lebih dari seribuan kasus yang
Sudah di SPDP-kan dari kepolisian dan kejaksaan. Kemudian ada lebih dari 1.000 penyidik yang sudah.
Kita ajak pelatihan bersama dari polisi, jaksa, bahkan dari BPKP, dan bahkan juga dari TNI. Ini.
Artinya apa? Kemampuan-kemampuan teknis dalam proses penyidikan dan penanganan perkara itu juga.
Kita sampaikan dan kita tularkan.
Pada instansi lain. Ini bagian dari penguatan instansi lain, dan itu artinya adalah fungsi.
Trigger mechanism. Itu kita jelaskan lebih lanjut. Ada banyak hal lain tentang
Perlindungan saksi dan korban, kami tegaskan juga ada pasal di Undang-Undang KPK yang
Menegaskan bahwa KPK wajib untuk melakukan perlindungan terhadap saksi, bahwa LPSK kemudian.
Juga punya kewenangan itu tidak kemudian menghilangkan kewenangan instansi penegak hukum lain.
Tinggal kami melakukan koordinasi lebih lanjut.
Kemudian terkait dengan sumber daya manusia, terkait dengan keuangan juga kita uraikan.
Saya kira ini penting lebih dalam konteks KPK harus bertanggung jawab pada publik.
Karena pasal 20 Undang-Undang KPK mengatur tentang hal tersebut.
Karena itu kita uraikan dan sebagai penghormatan kami terhadap institusi DPR.
Maka surat itu kita respon dan beberapa penjelasan yang kurang lebih sekitar 13 halaman itu juga kita sampaikan. Oke.
Soal pengawasan eksternal bagaimana?
Kalau tadi kan Bang Febri mengatakan beda pendapat ya terkait trigger mekanisme belum dilaksanakan dengan maksimal.
Di situ posisinya beda pendapat karena sebenarnya sudah dilaksanakan.
Misalkan begitu kan yang dimaksud Bang Febri dan beberapa lain.
Tapi kalau soal agar KPK membentuk lembaga pengawasan eksternal.
Itu apakah akan dilakukan atau tidak?
Dilakukan atau hanya sekedar beda pendapat sebenarnya posisinya, Bang Febri?
Tadi sebenarnya sudah disebutkan juga oleh Pak Arteria saya kira.
Bahwa itu diserahkan pada mekanisme yang berlaku.
Mekanisme yang berlaku apa? Tentu kita mengacu pada setidaknya ada dua peraturan perundang-undangan.
Pertama, Undang-Undang KPK.
Yang kedua, undang-undang yang mengatur terkait dengan hukum acara.
Karena ada dua bentuk pengawasan yang berbeda.
Untuk pengawasan secara eksternal, misalnya pengawasan dari aspek kinerja.
Itu dilakukan oleh DPR.
DPR punya segala sarana kewenangan pengawasan tersebut.
Dan bahkan putusan Mahkamah Konstitusi menegaskan.
Kewenangan pengawasan DPR dimiliki dalam berbagai bentuk.
Kecuali terkait dengan fungsi yudisial, penyelidikan, penyidikan, atau penuntutan.
Karena fungsi yudisial ini proses pengawasannya.
Adalah pada mekanisme sesuai dengan hukum acara yang berlaku.
Penyelidikan kami, penyidikan kami, dan penuntutan KPK itu bisa diuji.
Mulai dari pra-peradilan, gugatan hukum.
Sampai pada proses pengadilan tipikor secara berlapis.
Artinya proses pengawasan politik tidak bisa masuk pada pengawasan yudisial.
Tapi poin yang paling penting adalah pengawasan eksternal itu sudah diatur dan sudah ada.
Bahkan ada satu hal yang tidak dimiliki oleh instansi lain.
Ketika pimpinan KPK diduga melanggar etik.
Maka kita membentuk komite etik.
Di mana komite etik itu terdiri dari pihak eksternal dan internal.
Dominan dari pihak eksternal yang tentu saja independen.
Kita sudah memiliki mekanisme pengawasan eksternal dan internal yang kami pandang itu sangat kuat.
Karena inilah yang menjadi penopang dari masih bertahannya KPK menjalankan segala kewenangan sampai saat ini.
Bahwa ada masukan-masukan tentang penguatan.
Bahwa ada pengawasan yang dilakukan oleh DPR.
Bahwa ada koreksi yang dilakukan oleh DPR atau publik.
Tentu saja kami hargai hal tersebut.
Bahkan di surat KPK pada Ketua DPR kami sampaikan bahwa kami tidak alergi.
Tidak menolak pengawasan-pengawasan yang dilakukan oleh semua pihak.
Namun ada penegasan terakhir yang juga kita sampaikan.
Ada tantangan yang lebih substansial.
Ada pekerjaan yang lebih penting yang harus kita lakukan bersama.

Kalau DPR memang punya komitmen pemberantasan korupsi.
Kita bisa bersama-sama untuk melakukan ini.
Misalnya, bagaimana melakukan revisi terhadap undang-undang tindak pidana korupsi.
Jadi jangan sampai kemudian pasal-pasal tipikor itu masuk ke KUHP.
Karena ada konsekuensi yang serius terhadap pemberantasan korupsi ke depan.
Bagaimana kita membuat undang-undang perampasan aset.
Bagaimana kita membuat pembatasan transaksi tunai.
Bagaimana kita bisa memproses kekayaan-kekayaan yang disembunyikan.
Ada pejabat yang kekayaannya meningkat secara signifikan.
Tapi tidak sebanding dengan penghasilan yang sah.
Ini adalah PR bersama yang saya kira sangat penting.
Selain juga kita harus memperhatikan bahwa peningkatan indeks persepsi korupsi.
Itu tidak mungkin hanya dilakukan oleh satu lembaga.
Peran DPR, peran pemerintah, peran sektor swasta.
Dan semua pihak.
itu bagian dari yang saya tira tira kenapa tadi ya
Baik, nanti kita akan kembali setelah jeda berikut.
Rekomendasi pansus angket ini dilaksanakan oleh KPK.
Walaupun KPK tadi memberikan sinyal.
Akan dilaksanakan tetapi sesuai peraturan yang memang sudah ada.
Seperti pengawasan eksternal yang dilakukan oleh DPR.
Dan ada komite etik yang dimiliki oleh KPK.
Kami segera kembali dengan ulasannya.
Baik, sebelum kita mulai di segmen ini.
Kita akan lihat terlebih dahulu bagaimana bunyi pasal dalam Undang-Undang MD3.
Tentang pasal 74 ayat 2 sampai dengan ayat 5 berikut ini.
Baik, di pasal 74 Undang-Undang MD 3 ayat 2 dan juga 3 ini kita bacakan satu persatu.
Setiap pejabat negara, pejabat pemerintah, badan hukum, warga negara.
Atau penduduk wajib menindaklanjuti rekomendasi DPR.
Sebagaimana dimaksud dalam ayat 1.
Dan mas itu disebutkan soal rekomendasi.
Kemudian di ayat 3-nya disebutkan setiap pejabat negara atau pejabat pemerintah.
Yang mengabaikan rekomendasi DPR.
DPR dapat menggunakan hak interpelasi, hak angket, hak menyatakan pendapat.
Atau hak anggota DPR mengajukan pertanyaan.
Kita lihat di pasal 74 juga yang di ayat 4.
Dan juga lima.
Di ayat 4 disebutkan kurang lebih sama dengan ayat sebelumnya begitu.
Tapi di sini kalau mereka melaksanakan atau tidak melaksanakan rekomendasi.
Tadi mengabaikan yang sekarang tidak melaksanakan rekomendasi DPR.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dapat menggunakan hak interpelasi.
Angket, menyatakan pendapat, dan anggota DPR atau hak anggota DPR lainnya yang mengajukan pertanyaan.
Lalu di ayat 5 disebutkan di sini DPR dapat meminta presiden untuk memberikan sanksi administratif.
Kepada pejabat negara atau pejabat pemerintah yang tidak melaksanakan atau mengabaikan rekomendasi DPR.
Baik, sekarang kita masuk di pokok tema kita sebenarnya pada malam hari ini ya Mas Bayu.
Kenapa kita baru masuknya di sini? Karena ini tadi kita ulas bagaimana isi rekomendasi itu dulu.
Kalau Mas Bayu melihat bagaimana? Karena ketika di awal rekomendasi dibacakan.
Ada pernyataan KPK tidak sependapat di lain pihak.
Padahal sebenarnya kalau dari aturan rekomendasi harus dilakukan. Bagaimana Anda melihat aturan ini?
Mas Indra, jadi saya ingin sedikit menarik ke belakang.
Jadi tidak bisa kemudian kita akan mengetahui konsekuensi angket ketika hanya melihat Undang-Undang MD.
Jadi bagaimana sih cikal bakal munculnya hak angket di Indonesia dan apa konsekuensi hukumnya sebenarnya?
Jadi kalau kita lihat di konstitusi kita, Undang Undang Dasar 45 yang pertama kali.
Tidak ada di situ disebutkan hak angket. Kenapa?
Karena memang di situ jelas bahwa sistem pemerintahan kita adalah sistem pemerintahan presidensial.
Istilah hak menyelidik, jadi istilahnya hak menyelidik atau NG.
Itu baru muncul di Konstitusi Republik Indonesia Serikat tahun 49. Kenapa demikian? Ya. Kenapa demikian?
Karena waktu itu sistem pemerintahan kita menganut sistem pemerintahan parlementer. Jadi ada perdana menteri.
Jadi hak angket ini adalah bagian dari mengawasi menteri menteri.
Sehingga nanti kemudian ujungnya adalah kemudian pada upaya untuk kalau tidak dilaksanakan adalah pemberhentian menteri.
Atau mosi tidak percaya kepada kabinet.
Kemudian diadopsi ketika Indonesia kembali ke negara kesatuan tahun 1950 dengan Undang-Undang Dasar sementara.
Apa itu diadopsi ya?
Karena sama, UUD 1950 itu menganut sistem pemerintahan parlementer.
Di situ ada Perdana Menteri.
Dan di sana memang kemudian hak angket ini muncul adalah bagian dari kontrol terhadap menteri-menteri.
Ujungnya apa di situ adalah ujungnya sama, bahwa kemudian bisa mosi tidak percaya kepada Perdana Menteri.
Dan kabinet bubar.
Makanya kita sering lihat di tahun 50-an itu kabinet kita sering kali berganti-ganti karena mosi tidak percaya itu.
Plus di situ jelas kedudukannya. Parlemen gaduh.
Sebaliknya presiden bisa membubarkan DPR di sana.
Jadi parlementer itu kan cirinya adalah kepala pemerintahan itu adalah perdana menteri.
Kemudian di situ juga jelas presiden bisa membubarkan DPR, sebaliknya DPR bisa masih tidak percaya kepada kabinet.
Dan atas dasar UUDS itu munculnya Undang-Undang Nomor

Di situ jelas pasalnya yang dilakukan penyelidikan itu terhadap menteri-menteri dan terhadap perdana menteri.
Ujungnya apa? Ketika kemudian ditemukan bahwa pelanggaran undang-undang.
Maka ujungnya adalah kemudian menteri menteri bisa diberhentikan.
Atau kemudian ketika tidak dilaksanakan bisa mosi tidak percaya kepada Perdana Menteri.
Jadi konsekuensinya memang sangat luar biasa lah.
Ini filosofi angket ya, filosofi kenapa ada angket.
Nah, ketika kemudian kita beralih menjadi.
Undang Undang Dasar setelah perubahan, kemudian kita lihat di sana ada disebutkan hak angket, hak DPR.
Salah satunya adalah selain interpelasi, kemudian ada hak angket di sana.
Kemudian hak menyatakan pendapat lah.
Ini memang kalau kita lihat angket dalam sistem pemerintahan presidensial itu memang tidak memiliki dampak yang sangat signifikan dibandingkan parlementer.
Kenapa? Karena sistem pemerintahan presidensial di situ jelas bahwa presiden tidak dapat dijatuhkan.
Karena alasan alasan politik, kecuali alasan hukum yang itu pun juga harus pembuktiannya melalui proses persidangan.
Di mana kalau di Indonesia mengadopsi melalui Mahkamah Konstitusi.
Sebaliknya, presiden pun tidak bisa membubarkan DPR. Itu jelas di Undang-Undang Dasar kita juga diatur presiden tidak bisa membubarkan DPR.
Jadi dalam konteks sistem pemerintahan presidensial, hak angket itu sebenarnya tidak memiliki satu kekuatan yang cukup signifikan dibandingkan sistem pemerintahan parlementer.
Angket di parlementer, tidak angket di presidensial yang diadopsi ini, tidak se ekstrim angket yang diada di parlementer.
Karena misalkan hak angket ini kan muncul di Inggris abad ke-14.
Di sana jelas sasarannya waktu itu ketika ada pejabat istana yang itu melakukan penyimpangan keuangan, itu sampai kemudian bisa diberhentikan.
Parlemen minta kemudian itu diberhentikan.
Jadi memang dengan melakukan penyelidikan terlebih dahulu.
iya terlebih dahulu lah
Kemudian kalau kita adopsi sekarang.
maka fakta bahwa hak angket itu tidak memiliki satu kekuatan
Hak angket itu tidak memiliki satu.
Daya ikat yang cukup kuat.
Kita bisa lihat adalah ketika misalnya terakhir yang di pemerintah sendiri tahun 2015 DPR Pansus Angket Pelindo II.
Itu jelas bunyinya presiden diminta menggunakan hak prerogatif memberhentikan menteri BUMN.
Sampai sekarang kemudian presiden tidak melaksanakan itu dan tidak ada kemudian sanksi hukum.
Karena memang kemudian aturannya hak menyatakan pendapat itu berujung pada hak to impeach, mengimpeach adalah.
Ketika terpenuhinya misalkan presiden melakukan pengkhianatan terhadap negara, penyuapan, kemudian korupsi, tindak pidana berat lainnya.
Prosesnya masih dibuat panjang lagi dengan ada HMP.
Sangat dibuat panjang.
Maka saya akan narik sekarang dalam konteks Undang Undang MD 3 kita.
Angket di Undang Undang MD 3 kan dibagi tiga klaster.
Klaster pertama adalah ketika usulan angket.
Klaster kedua pelaksanaan angket.
Klaster ketiga adalah tindak lanjut dari angket.
Kita akan ketemu konsekuensi hukumnya seperti apa.
Di usulan angket ini betul.
Mahkamah Konstitusi kemarin sudah memutuskan bahwa KPK menjadi obyek angket meskipun terbatas di luar tindakan penindakan oleh KPK.
Yang kedua adalah soal pelaksanaan.
Oke, pelaksanaan KPK boleh memanggil siapa pun.
Yang sekarang Undang-Undang MD 3 boleh memaksa untuk hadir.
Tapi jangan lupa soal konsekuensi ini adalah satu rangkaian.
Situ kalau nggak salah saya lihat pasal 208 ayat 4.
Jadi ini sifatnya sebenarnya bukan rekomendasi.
Keputusan dalam paripurna itu adalah dua.
Menyatakan apakah ada tindakan atau kebijakan yang itu melanggar undang-undang ataukah tidak.
Kalau dia melanggar, terbukti ada tindakan melanggar undang undang, maka diserahkan kepada presiden.
Untuk dapat ditindaklanjuti.
Jika tidak, kemudian KPK bisa melakukan, sorry, DPR bisa hak menyatakan pendapat.
Kalau itu terkait dengan pelanggaran hukum berat tadi adalah hak menyatakan pendapat, kemudian pemberhentian presiden yang itu akan dikirimkan kepada Mahkamah Konstitusi lah.
Dalam konteks ini MK itu hanya memutus di bagian pengusulan saja.
Pasal pasal di belakang itu masih aromanya adalah hak angket terhadap pemerintah.
Yang presiden lah bisa menindaklanjuti.
Jadi ketika presiden tidak bisa menindaklanjuti, maka ada konsekuensi konsekuensi hubungannya dengan DPR.
Yang itu bisa kemudian berujung pada hak menyatakan pendapat. Jadi.
Jadi kalau saya lihat klaster 3 ini, usulan, pelaksanaan, konsekuensi.
MK itu hanya memutus di usulan.
Sementara yang tindak lanjut angket ini belum diatur bagaimana terhadap komisi komisi negara seperti KPK.
Tidak bisa dianggap kalau misalnya sudah dianggap sebagai bagian dari pemerintahan dan bisa menjadi obyek angket.
Maka akan bisa berlaku seperti lembaga lembaga lain yang sebelumnya mungkin diangket oleh DPR.
Bicara hukum tidak boleh bicara analogi. Ini soal kepastian.
Jadi begitu pasal 208 ayat 4 mengatakan keputusan angket dalam paripurna. Jadi hari ini paripurna sebenarnya itu kan dua.
Diterima atau ditolak. Ketika diterima, maka akan mengatakan bahwa ada pelanggaran.
Maka presiden lah yang kemudian harus menindaklanjuti.
Dalam hari ini Anda tidak melihat itu disebutkan ada pelanggaran atau tidak ada pelanggaran?
Saya katakan desain kita masih di ujung tindak lanjut ini masih sifatnya adalah angket untuk presiden dan jajarannya.
Jadi maksudnya.
Secara KPK itu dikatakan dia bukanlah bagian dari presiden.
Dalam arti harusnya tindak lanjut di pasal 208 ayat 4 ini masih belum kompatibel sesuai dengan putusan MK sendiri.
Jadi MK baru memutus di usulannya, tapi konsekuensi hukumnya tentu kan tadi Mas Indra.
Apakah kemudian DPR menyatakan hak menyatakan pendapat kepada KPK? Itu tentu kan tidak bisa seperti itu.
jadi menurut saya memang sejauh ini kita harus berpikir
Memang sejak awal angket ini sendiri sangat aroma parlementer.
Kalaupun diadopsi ke dalam sistem pemerintahan presidensial, itu berujung pada pemberhentian itu pun kalau terbukti ada pelanggaran hukum yang itu dikunci, dilimitasi di dalam undang undang dasar kita, yaitu tindak pidana berat.
Jadi intinya rekomendasi yang dipajakan panjang sejarah ini secara sederhana artinya tidak bisa diapa-apain.
Sekarang kalau kita lihat pasca hari ini, kan kita harus ngacu pada pasal 205.
Pimpinan DPR membuat surat ditujukan paling lama 7 hari diserahkan kepada presiden.
Masalahnya kemudian jelas pasal 3 Undang Undang KPK menyebutkan KPK bersifat independen, tidak boleh dicampuri oleh kekuasaan mana pun.
Baik, nanti akan dijawab oleh Bang Arteria setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saya masih coba sapa lagi Bang Arteria Dahlan, masih bersama kami ya Bang Arteria ya?
Baik, Bang Arteria, jadi kalau tadi kita tidak bicara lagi soal kontroversi dari soal rekomendasinya ya. Tadi sudah diulas di awal.
Tapi kelanjutannya bagaimana? Apakah kemudian dampak apa yang bisa terjadi dari rekomendasi ini?
Katakanlah kelanjutannya bagaimana setelah rekomendasi ini dibacakan, Bang?
Apakah kemudian sifat wajib mengikatnya ini akan menjadi ada sanksi tertentu jika lembaga yang diangket tadi tidak menjalankannya?
Ya, kalau kita mengacu pada ketentuan MD3, dikatakan pasal 74 ayat 2, setiap pejabat negara wajib menindaklanjuti rekomendasi pansus hak angket.
Ya, opsinya dua juga itu.
Dia nggak boleh lagi mengabaikan.
dia tidak boleh lagi mengatakan apa yang diangkat apalagi tidak menguatkan apa yang diangkat
DPR bisa kasih sanksi, presiden juga bisa memberikan sanksi. Itu kan poinnya.
Tapi ini yang kami katakan tadi, DPR begitu beradab, tidak mempergunakan kewenangannya dengan secara paripurna untuk membuat KPK menjadi tidak efektif bekerja.
Kita semua serahkan kepada KPK.
Saya ingin sampaikan kepada tadi ada ahli tata negara, ada teman-teman ICW.
Berhentilah kita berpolemik.
Begitu kita punya putusan MK, putusan lembaga peradilan, semuanya diem, yang ahli jangan sok-sok sebagai ahli.
Yang pengamat jangan sosok sebagai pengamat. Baca itu pertimbangan MK-nya.
Tadi dikatakan bicara hukum tidak boleh analogi. Saya katakan ahli juga bicara hukum tidak boleh asumsi.
Anda punya putusan MK yang sudah menjabarkan secara detail rinci. Jangan dikatakan lagi, masa dikatakan masih dikatakan.
KPK bagian dari presiden dan eksekutif. Baca putusan MK-nya.
Ya, kemudian dikatakan seharusnya, seharusnya. Tolong, putusan MK itu begitu luar biasa hebat. Mulai dari provisinya aja dibahas sampai ke pokok perkara.
Jadi dilihatlah, saya hanya mengatakan tidak terdapat isu konstitusionalitas terkait dengan pansus, terkait dengan kerja-kerja pansus, terkait dengan hasil pansus.
Yang ada di depan mata adalah bagaimana KPK menyikapi temuan dan hasil-hasil pansus.
Kami DPR menyerahkan sepenuhnya kepada kpk.
Tadi dikatakan lagi bicara mengenai konstitusi, ada konstitusi di awal rilis Undang-Undang Dasar 45. Saya ingin sampaikan.
Hari ini kita hidup pakai undang-undang yang mana?
Kemudian banyak sekali sistem negara yang presidensil masih menganut juga mengenai rezim angket.
Jadi jangan dibuat rakyat ini bodoh ini.
Kasih pencerahan lah, apalagi semua sudah di cover dan diberikan justifikasi dalam putusan MK, baca itu halamannya.
Saya juga kecewa ini ya kalau ahli-ahli juga bukannya menjelaskan putusan MK.
Malah memberikan dalil sendiri, sekalian aja di ketua MK kalau gitu, buat MK negara sendiri tapi bukan di negara Republik Indonesia kalau putusan.
Mungkin bagian dari kritik ini Bang Arteria.
Saya juga ingin sampaikan juga ini.
Ya, dikatakan tadi angket berujung, tidak semua angket berujung pada interpelasi.
Ini jelas. Jadi jangan sok-sok pinter. Baca dong.
Dan kalau adu sama saya, adu hukum tata negara, saya bisa paparkan tuh negara-negara mana yang angketnya tidak berujung interpelasi.
Dan bagaimana rezim ketatanegaraan kita yang bisa menganut bahwa angket tidak selalu interpelasi.
Baca juga tuh Pak, pasal 74 Undang-Undang MD 3 itu yang membuktikan angket tidak selalu berujung pada interpelasi.
Makanya ahli saya mohon katakan juga sudahlah.
Hentikan polemik, semua pihak, baik ahli, baik pengamat, baik KPK, kita hormati putusan MK.
Semuanya kita perbaiki, DPR memperbaiki diri.
KPK-nya memperbaiki diri, teman-teman juga memperbaiki diri.
Ya hebat-hebatan di luar sana nggak penting.
Tadi dikatakan sama Mas Febri harus begini, harus begini.
Ini kan lucu juga. Yang datang ke rapat RDP itu pimpinan KPK, tapi yang ngomong di luaran ini Febri.
Padahal yang kita bahas ini sudah diakui semua sama pimpinan KPK.
Kita mengakui, kita menghormati, kita salah, kita akan perbaiki.
Tiba-tiba Febrinya ngomongnya agak berbeda, ini yang kita katakan.
Tolonglah, ini semua DPR juga sudah mulai mendisiplinkan dirinya.
Mengeluarkan dan komentar-komentar yang lebih beradab dan bersahabat.
Pak Arteria.
Tapi juga teman-teman KPK juga harus juga melakukan koreksi internal.
Ini yang paling penting ingin saya tanyakan, Pak Arteria.
Hari semakin baik. Kalau KPK dan DPR-nya baik, pasti yang untung rakyat, bukan DPR. Baik, Bang Arti.
Disebutkan apakah benar ini saya klarifikasi disebutkan ada batasan waktu 5 tahun, kemudian kalau tidak dilakukan nanti ujungnya akan seperti apa?
Agar publik juga bisa melihat, memantau dari hasil angket ini begitu. Apakah nanti akan ada
Tidak ada opsi pembubaran KPK. Ya kita harus kasih target. Ini yang minta target ini bukannya DPR RI.
Pada saat kita kumpulkan ahli, ya saya harus buka-bukaan juga.
Prof Mahfud juga ada di situ.
Ujungnya memang harus ada 5 tahun.
Jadi kalau mau kita buka-buka nih semua orang juga pengen teriak juga, ingin apa KPK-nya berbenah gitu loh.
Tapi biarlah itu beban itu.
Kita lihat lanjutan bagaimana KPK akan melihat hasil dari rekomendasi angket ini ke depan seperti apa.
Terima kasih Bang Arteria Dahlan, terima kasih juga kepada Bang Febri Diansyah yang mau bergabung bersama kami malam hari ini.
Penutup singkat saja Bang Donald.
Bagaimana Anda melihat apakah ini kemudian sebenarnya angketnya memang dikritik tadi tidak perlu harus berakhir dengan interpelasi atau HMP begitu?
Saya sepakat dengan penjelasan.
Mas Bayu tadi, dan saya yakin kalau hakim konstitusi menonton tadi barangkali dia akan menyesal juga dengan putusan kemarin terkait dengan angket terhadap KPK.
Apalagi Pak Arief Hidayat.
Yang kedua, saya berpikir berkali-kali anggota DPR tadi RT di dalam menyatakan harus hormati hormati putusan Mahkamah Konstitusi.
Saya mau menunjukkan satu saja peristiwa di mana DPR tidak menghormati putusan Mahkamah Konstitusi dan itu baru saja terjadi kemarin.
Di mana putusan Mahkamah Konstitusi menghilangkan kewenangan.
Bagi MKD untuk birokrasi pemeriksaan anggota DPR.
tapi dimasukkan lagi dalam undang undang menteri tiga
dan itu dihidupkan lagi di undang undang menteri tiga
Jadi kalau mau tertib konstitusi, mulailah tertib dari Anda, bapak-bapak yang terhormat di DPR RI, baru mengajarkan kepada masyarakat.
Baik, semoga apa yang disampaikan ini tidak kemudian disangkutkan ke pasal 122K ya, mengkritik DPR nanti di dana.
Tapi kita ini bagian dari diskusi ke memberikan pandangan berbagai sudut gitu kepada masyarakat.
Terima kasih, Bang Donald.
terima kasih pak asbayu
Mas Indra. Mas Bayu.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.